Masih dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Di mana pasukan Garuda yang bergabung dalam misi pemelihara perdamaian di
Sudah melakukan bakti sosial.
Selain membantu warga yang tengah dilanda pertikaian.
Baksos ini juga merupakan sarana diplomasi antar negara.
Bakti sosial pasukan Garuda dilakukan dengan membagikan buku,
Alat tulis, Al-Quran bagi para murid sekolah di daerah Abu Zar, Darfur Barat.
Selain alat belajar, pasukan yang tergabung dalam Satgas Indobat 02 ini.
Juga membagikan batik untuk memperkenalkan budaya Indonesia.
Aksi bakti sosial ini merupakan rangkaian peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Puncak peringatan ditandai dengan upacara pengibaran bendera.
Yang diikuti oleh seluruh pasukan yang bertugas dalam Satgas Indobat 02.
Bertindak selaku inspektur upacara yaitu Force Chief of Staff.
Brigjen Karmin Suharna dengan Komandan Upacara Mayor Infanteri Muhammad Mulyono.